Dalam kondisi tidak keluar rumah saat ini, rutinitas belanja Tiarma yang memiliki 3 orang anak tidak berubah.
Setiap 3 kali sehari atau 2 kali seminggu dia berbelanja untuk kebutuhan sehari-hari.
Di antaranya sayur mayur, buah-buahan, dan daging.
Setiap sesudah belanja, sebagian barang-barang belanjaan itu lalu ia simpan di kulkas.
Daging-dagingan disimpan di freezer, sementara sebagian sayur seperti kol, jagung, dan wortel ia masukkan ke kulkas bagian paling bawah.
Khusus untuk sayuran hijau, ibu yang juga berprofesi sebagai pengusaha rumah indekos ini menyimpannya dengan cara tersendiri.
Kalau sayuran hijau saya tidak masukkan ke kulkas, saya bikin di jolang gitu ya, jolang kecil, bikin air sedikit.
Terus saya masukkan sayurannya di situ, biasanya tahan sampai 5 hari.
Jadi nggak usah dimasukkan ke kulkas, karena kalau di kulkas biasanya dia malah jadi kering.
Sayuran dan buah-buahan memang sebaiknya disimpan pada suhu kamar dan akan menurun kualitasnya jika disimpan di kulkas.
Karena sayuran dan buah-buahan baik dikonsumsi saat segar.
Penyebab busuk atau basi bahan makanan disebabkan oleh mikroorganisme.
Namun ada cara untuk menghambat perkembangan mikroorganisme ini sehingga tidak membuat produk makanan cepat busuk atau basi ketika disimpan di kulkas.
Yang pertama adalah kondisi awal dari produk tersebut.
Apakah dia masih segar atau sudah dalam keadaan.

Dan juga kebersihan dari produk tersebut sebelum disimpan.
Jadi proses pencucian produk sebelum disimpan dan juga proses pengemasan yang tepat pada produk itu bisa menghambat suatu produk bisa mengalami kebusukan ataupun basi dengan cepat.
Bahan makanan yang disimpan di kulkas yang biasanya memiliki suhu 0 hingga 10 derajat Celcius paling lama tahan hingga satu minggu.
sementara bahan makanan yang disimpan di freezer yang biasanya memiliki suhu hingga sepuluh derajat celcius paling lama tahan hingga satu minggu

Namun ada hal yang harus diperhatikan dalam menyimpan makanan di freezer.
Pangan disimpan pada suhu beku tanpa dikemas itu akan menyebabkan gejala dehidrasi yang berlebihan sehingga membuat produk tersebut menjadi mengering.
Istilahnya adalah freeze burn.
Dan kalau produk sudah mengering, maka nanti penampakannya menjadi tidak bagus, warnanya kecoklatan.
Bahkan mungkin ada beberapa yang menjadi kehitaman.
Sehingga kemasan ini penting sekali digunakan untuk menyimpan pangan pada suhu beku atau freezer.
Sementara itu berbeda dengan sayur dan buah.
Telur yang disimpan di dalam kulkas bisa bertahan hingga 30 hari.
Wilam Nasution, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.